Tsunami di Selat Sunda yang terjadi pada Sabtu malam membuat sejumlah wilayah di dekat pantai rusak berat, termasuk di Kampung Paniis, Desa Taman Jaya, Kecamatan Sumur, Kabupaten Pandeglang, Banten.
Inilah kondisi terkini Kampung Paniis, Desa Taman Jaya, Sumur, Pandeglang, Banten pasca diterjang tsunami akibat longsoran bawah laut yang dipicu erupsi anak Gunung Krakatau. Ini kampung apa namanya?
Sabtu malam lalu banyak bangunan yang hancur, satu unit eskavator disiagakan untuk mengangkut dan bangunan yang rusak dan mencari korban di antara reruntuhan.
Sebelum porak-poranda oleh tsunami, Kampung Paniis merupakan tempat wisata yang menawarkan keindahan panorama pantai dengan lautnya yang kebiruan serta pasirnya yang berwarna keemasan.
Pantai ini menjadi spot terbaik untuk melihat sunset. Sementara
Pantauan udara tim CNN Indonesia di kawasan Pantai Carita Pandeglang, Banten, banyak bangunan yang hancur tersapu ombak tsunami. Salah satunya Hotel Mutiara Carita Cottage, dan hotel tersebut merupakan penginapan.
Yang terdampak parah saat kejadian tsunami Selat Sunda melanda kawasan Banten dan Lampung Selatan. Banyak bangunan yang diperuntukkan untuk para tamu menginap hancur, bahkan ada yang hampir rata dengan tanah. Selain itu banyak kendaraan roda 4 rusak parah, bahkan ada yang terguling. Posisi Mutiara Carita Cottage memang berada di pinggir pantai. Hamparan pasir putih di setiap pinggiran penginapan kini penuh dengan sampah dan reruntuhan puing.